Kok kamu jadi banyak tulang belulang gini?
Nih, kok kamu lembek begini, Han?
Banyak lemak nih, Han.
Apa-apaan nih?
Undangan pertunangan gue.
Emang lu serius mau tunangan sama dia?
Ya serius lah, udah cepetan.
Undangan itu ke semua orang.
Bagiin undangan itu satu ke teman-teman si gendut itu.
Gue mau si lemper bengkak itu biar patah hati.
Pada ngumpul, pada ngumpul, pada ngumpul.
Mana?
Jangan lupa datang ya.
Eh, semuanya jalan.
eh pada datang ya
Nih. Jangan lupa.
Ya.
jangan lupa datang ya

jangan lupa datang ya

Madu hidup gue.
Embun pagi gue.
Kenapa lo mesti tunangan sama cowok kecoa itu, Hani?
Cewek-cewek itu selalu tergila-gila sama.

Cowok kecoa gitu dong.
Dunia emang udah terbalik.
Cowok baik-baik kayak gue.
Dibuang begitu
Dunia ini udah jungkir balik.
Udah akrobatik tau gak lo, Nol?
Cinta kita yang suci.
Ditolak mentah-mentah sama mereka.
Sedangkan mereka mengejar-ngejar cinta yang palsu.
Penting kita mabok-mabokan aja.
Jalanan memang tempat bunuh diri yang praktis.
Selamat tinggal cinta.
Gua mau bunuh diri aja.
Udah bunuh diri aja.
Jangan, jangan, jangan.
Lepasin! Gua udah hancur tau gak?
Kalau kita boleh bilang.
Yang hancur nggak cuma situ doang.
Kita berdua ini juga lagi hancur hatinya, Mas.
Gue udah hancur tau gak?
Jangan bunuh diri.
Ingat ya, Mas ya.
Kalau semua orang yang patah hati di dunia ini pada bunuh diri,
Kuburan pasti pada penuh.
Kita harus tetap berusaha tegar.
Gue lelah banget, tau nggak?
Gue mau cari minuman yang bisa membuat hati gue ini lupa pada kesedihan.
Gue pengen cari minuman yang bikin gue kuat lagi.
No more cheese tiger.
Ini ombaknya gede banget, Pak.
Pemandangannya luar biasa. Aduh, aduh, aduh, kok gue jadi melayang? Oh, yeah.
Ini kaki gue nginjak bumi apa enggak sih ya? Aduh, kok gue jadi ngantuk begini sih? Ngantuk.
Lo baru ngantuk doang aja bawel. Gue nih, gue udah nggak cuma sekedar ngantuk, men.
Dasar orang kampung nggak pernah mabok. Mabok lu pada rese tau nggak?
Dasar anak orang kaya pada goblok, pada bego tau nggak lu, pada tolol.
Jam tangan dua, gelang satu, tas dua, belum isi dompet lu berdua.
Selamat menikmati hotel ini ya. Selamat tidur, selamat bobo, selamat tinggal.
Cimil, kok kamu jadi banyak tulang belulang?
Ini kok kamu lembek begini, Han? Banyak lemak nih.
Udah belum sih?
Wah, Nol, gila. Ukuran badan lu sama banget kayak ukuran kakak gue.
Aduh, No, udah deh, lu jangan sedih lagi.
Gue tahu kok lo masih mikirin si Hani sama Glacio kan tunangannya itu.
Hani tuh tega banget sama Lino.
Padahal cinta Lino suci banget untuk Hani.
Sampai Lino mau disuruh apa-apa sama Hani.
Suruh apa pun Lino mau.
Nah itu masalahnya, Lino, lo tau gak?
Cewek tuh nggak suka kalau cowok tuh kelewatan mau disuruh-suruh, tahu?
Udah deh, Nol, mendingan sekarang lu sok jual mahal aja, oke?
Sok jual mahal, percaya sama gue.
Kalau lu jual mahal, pasti cewek-cewek ngejar-ngejar lu deh.
Emang gitu ya, Ndri?
Ya ampun, udah deh, Nol.
Mendingan sekarang kita siap-siap aja ke acara si Hani, oke?
Nanti gue yang dandanin deh, yang ganteng gitu.
Biar Honey and the gang gak mandang remeh lo.
Nah, gitu dong.
Yuk, yuk ke sana yuk.
Indri bilang juga apa?
Oh, ganteng juga ya.
Kamu juga cantik, Kondri.
Yaudah kita berangkat yuk.
Aduh, liatin Kimi sana ah.
Belum, belum, belum, belum datang.
Ayo lebih kencang lagi.
Gue jamin si lemper bengkak itu pasti datang.
Kurang ajar.
Ternyata mereka sengaja ngerjain gue.
Eh, Mas, Mas, pinjam bentar.
Makasih ya, Mas.
Udah, kita bawa ke gudang aja sekarang.
Jangan sampai tamu yang lain tahu.
Hebat juga lo ya, pantang menyerah gitu.
Daripada ngerusak acara, mendingan kita bawa dia ke gudang.
Halo Om Tante, kenalin tunangan saya Glacio.
Terima kasih, Pak.
Terima kasih. Selamat ya.
Si Kimi kok belum datang juga ya?
Kimi belum datang.
Kok aneh banget ya? Aduh.
Jangan-jangan dia berubah pikiran lagi.
Lagian lo tadi kenapa nggak jalan bertiga aja sih?
Ya kan maunya Kimi begitu.
Gue ke toilet dulu bentar ya.
Wah, Andri, boleh juga sosokan baru lo.
Katanya lo orang semua ahli cowok.
Masa temen sendiri lo orang gak tahu sih?
Wait, wait, wait, wait, wait.